Dan berikut ini kita lihat daftar perolehan medali sementara di ajang SEA Games 2023 di Kamboja.
Berdasarkan situs resmi SEA Games Kamboja hingga pukul 5 pagi waktu Indonesia bagian Barat,
Perolehan medali kontingen Indonesia sebanyak 25 emas, 22 perak, dan 52 perunggu.
Indonesia bertengger di posisi 5 klasemen sementara.
Tuan rumah Kamboja turun ke peringkat 3, tergeser oleh Thailand dan Vietnam.
Negeri Gajah Putih kini memimpin perolehan medali dengan 40 emas, 30 perak, dan 45 perunggu.